Hubungan kemitraan negara ASEAN dan Rusia dinilai meningkat.
Negara-negara kawasan ASEAN bersama Rusia telah bekerjasama.
Di antaranya melalui bidang politik dan keamanan.
Seperti penanganan kejahatan cyber dan pencegahan aksi terorisme.
Hal tersebut menjadi pokok pembahasan dalam pertemuan Menteri Luar Negeri ASEAN.
Dengan Menteri Luar Negeri Rusia Sergei Viktorovich Lavrov di Bangkok, Thailand, Rabu sore.
Indonesia ditunjuk menjadi koordinator pembahasan dalam pertemuan ASEAN dan Rusia tersebut.
Menjelaskan hubungan kemitraan ASEAN dan Rusia sudah sampai ke tahap yang disebut sebagai strategy partnership.
Selain membahas hubungan kerjasama di bidang politik dan keamanan.
ASEAN dan Rusia juga meningkatkan kerjasama bidang perekonomian.
Menlu Retno Marsudi mencontohkan nilai perdagangan Asian dengan Rusia di tahun 2000. Kirim dulu nih welcome my picture.
Menghasilkan 19,8 juta dolar Amerika, naik 18% dibanding tahun sebelumnya.
Hal ini membuat Rusia menjadi negara mitra dagang terbesar ke.
8 untuk ASEAN. Di bidang political and security, kita menekankan pentingnya kerjasama untuk penanganan cybercrime, cyber security, illicit drug, dan counter terrorism.
asean dengan rusia pada tahun dua ribu delapan belas mencapai sembilan belas delapan juta dolar amerika
Tahun 2018 mencapai 19,8 billion US dollar yang berarti 18% kenaikan dibanding tahun 2000.
Sementara itu terhadap Tiongkok, Menteri Luar Negeri ASEAN sepakat untuk meningkatkan kerjasamanya.
Pertemuan Menteri Luar Negeri ASEAN dengan Tiongkok merupakan subbagian acara pertemuan tingkat Menteri ASEAN di Bangkok, Thailand, Rabu siang.
Retno menjelaskan dalam pertemuan tersebut, ASEAN mulai menggambarkan outlook ASEAN terkait draft wacana kerjasama Indo-Pasifik yang bersifat independen.
Dari rencana kerjasama Indo-Pasifik disebutkan, ASEAN siap bekerjasama dengan pihak mana pun. Thank you, Excellency.
Termasuk pembahasan mengenai menaati hukum internasional.
Pertemuan dengan pemerintah Tiongkok juga membahas masalah perbatasan Laut Cina Selatan.
ASEAN mengajak negara mitra dialog dan seluruh pihak terkait untuk meningkatkan rasa saling percaya.
Perdamaian dan keamanan.